Penutupan sementara Rumah Sakit Universitas Airlangga, RSUA Surabaya.
Menjadi pukulan berat bagi penanganan COVID-19 di Jawa Timur, khususnya Surabaya.
Di saat 20 rumah sakit rujukan overload, jumlah angka positif COVID-19 terus melonjak.
Data 26 Mei, lebih dari 3.000 pasien positif COVID-19 di Jawa Timur yang dirawat.
Ada 1.328 pasien dirawat di rumah karena ruang isolasi di rumah sakit penuh.
Beberapa waktu lalu, RSU Dr. Sutomo Surabaya yang menjadi rujukan utama di Jawa Timur.
Juga tidak menerima pasien karena pasien positif COVID-19 di instalasi gawat darurat membludak.
Karena tidak kebagian ruang isolasi.
Menurut Inge Damanti, Ketua Pusat Riset Keselamatan Pasien Universitas Airlangga,
Fasilitas kesehatan saat ini memang kolaps karena beban yang diberikan melebihi kapasitas.
Menurutnya, hal ini disebabkan karena kebijakan pemerintah yang tidak konsisten.
Protokol kesehatan yang kurang ketat dan fasilitas kesehatan yang kurang memadai.
Amat sangat banyak faktor yang berkontribusi di rumah sakit.
Ada faktor pasien, faktor individu ya atau stafnya, faktor pekerjaan, komunikasi ya, teamwork dan lain sebagainya. Nah,
Semua ini masih bermasalah di rumah sakit kita sekarang terkait dengan pandemi COVID.
Dengan kondisi yang seperti itu, misalkan dengan dukungan pemerintah.
Yang kurang kuat atau dengan kebijakan dari pemerintah yang ambigu ya.
Itu akan membuat beban pelayanan kesehatan kita itu semakin berat.
Karena mereka harus tetap melayani pasien dengan APD yang seadanya, ya kan.
Karena itu memang sebagai bagian tuntutan dan profesinya.
Mereka juga mempertaruhkan keselamatan mereka dan keluarga mereka.
Karena mereka terus memberikan pelayanan.
Tidak hanya di Indonesia, tetapi di seluruh dunia itu sudah kolaps ya.
Sudah kolaps karena COVID ini.
Inge mengatakan, kondisi ini berdampak langsung pada keselamatan pasien dan tenaga kesehatan.
Penularan COVID-19 yang dialami sejumlah tenaga kesehatan di rumah sakit.
Dan staf laboratorium ITD Universitas Airlangga menjadi bukti nyata.
Per Rabu 27 Mei, ada dua perawat dinyatakan positif COVID-19.
Manajemen Universitas Airlangga mengakui.
Penutupan sementara ini disebabkan karena kurangnya tenaga kesehatan.
Yang tertular virus COVID-19 dan keterbatasan kapasitas rumah sakit.
Saat ini, rumah sakit dan laboratorium fokus pada pasien yang dirawat.
Dan mengerjakan sampel yang sudah masuk serta penataan internal.
Alasan kenapa Rumah Sakit Universitas Airlangga membatasi layanan.
Karena memang kapasitas yang tersedia sudah.
Jadi pada saat Lebaran kemarin terjadi peningkatan secara signifikan.
Sehingga jumlah kasusnya itu meningkat dan itu harus kita layani yang datang ke rumah sakit.
Tetapi untuk pelayanan rawat inap dan kemudian IGD.
Instalasi gawat darurat tetap berjalan sebagaimana mestinya.
Pertanggal 26 Mei.
Kasus positif COVID-19 Jawa Timur nyaris menembus angka 4.000.
Dan menduduki posisi kedua di bawah DKI Jakarta.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.